Ratatam ya, jadi mural nih seperti ini nih. Biasanya kan memang identik dengan lukisan.
Di dinding di pinggir-pinggir jalan begitu ya. Nah, ini belasan seniman mural di Surabaya.
Mengkreasikannya justru dalam bambu. Nah, ada yang dikreasikan dalam kerai bambu seperti ini, ada.
Juga ditampah, ada juga digedek atau anyaman bambu. Nah, ini di Warung Cokro yang berada di
Jalan Prapen Surabaya disiapkan kerai setinggi 8 meter dengan panjang sekitar 30 meter. Ini digunakan.
Untuk mengkreasikan mural dengan bahan cat semprot dan juga cat tembok akrilik. Nah, kira-kira pesannya
Ingin yang disampaikan apa ya, Mas Zurkoni? Ini permisi, ini sebagai pemilik atau pengelola warung ya.
Mas ya, ini kenapa kok menyediakan tempat untuk lukisan mural di atas kerai dan juga anyaman
Bambu ini, Mas? Ini pesannya, beliau ingin menyampaikan ke semua pihak sebuah pesan agar
Kita melakukan hal-hal yang punya implikasi lah terhadap seni dan kebudayaan, terutama pada
Sisi grafiti, mural itu sendiri. Dan semoga ini membawa dampak bagi perubahan-perubahan.
Lah di sekitar lingkungan kita. Setidaknya kelihatan nggak Mas dari para pengunjungnya itu tampak
Interest, tampak menikmati begitu nggak, Mas? Alhamdulillah, karena ini acara tahunan, jadi pengunjung sih.
Antusias, dan ini memang acara yang ditunggu-tunggu oleh mereka. Mungkin yang bagi yang baru mungkin.
Itu untuk selfie-selfie, untuk update status lah. Tapi kalau untuk yang kawan-kawan
Yang sudah pernah tahu ini acara, itu pasti punya anu sendiri, punya nilai sendirilah bagi mereka.
Bambu, kerai, nggak kepikiran ya Mas selama ini dimanfaatkan untuk mural ya. Bambu itu mulai.
Keseharian dari kita sebetulnya itu sebagai tempat untuk dinding kalau di dulu ya, dulu.
Atau di desa-desa sampai sekarang itu untuk tempat, untuk penutup tirai. Dan itu tempe itu kan.
Untuk alat-alat dapur itu keseharian sangat dekat dengan kita, dan kawan Esgo dan kawan-kawan itu.
Berhasil dan berani memulai ini, mulai mural yang biasanya di dinding dialihkan ke media bambu.
Terima kasih ya Mas, pesan budayanya benar-benar kami terima. Terima kasih Mas. Iya, kata mural sendiri.
Berasal dari bahasa Latin murus yang artinya adalah tembok. Dan dulunya mural ini memang
Digunakan untuk menyampaikan pesan ataupun kritik sosial, dan dewasa ini mural pun juga.
Menerima pesanan untuk menghias estetik kawasan komersial.
Wida Subianto, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.